Usai dilantik menjadi Menteri Agraria dan Tata Ruang sekaligus Ketua PBN menggantikan
Sofyan Djalil, Marsekal TNI Purnawirawan Hadi Tjahjanto menghadiri serah terima jabatan di
Gedung Kementerian ATR PBN Jakarta Selatan. Mantan Panglima TNI itu menyatakan sejumlah
Tugas telah menanti untuk dikerjakan selama sisa masa jabatan Presiden Joko Widodo. Tugas.
Tersebut di antaranya terkait persoalan sertifikat tanah, sengketa, dan mafia tanah.
Hingga permasalahan tanah di Ibu Kota Negara atau IKN. Mafia tanah ini benar-benar tidak.
Ada, kita akan tekan. Dan saya akan ke lapangan, akan melihat secara langsung dan akan menanyakan.
Kepada mereka, tidak hanya laporan saja, tapi saya akan nanyakan masyarakat, apakah masih ada.
Masalah mafia tanah, apakah ada yang mengalami kesulitan untuk mengurus sertifikat.
Apakah ada
Hal yang lain-lain, apakah masih ada konflik? Demikian pula dengan Zulkifli Hasan usai
Dilantik menjadi Menteri Perdagangan menggantikan Muhammad Lutfi, Zulhas langsung melakukan serah
Terima jabatan di gedung Kementerian Perdagangan. Ketua Umum PAN itu menyatakan fokus pekerjaannya.
Saat ini adalah menyelesaikan harga minyak goreng yang masih tinggi. Kita memang mesti bekerja cepat.
Tentu pertama saya apresiasi dulu ya apa yang sudah dikerjakan Pak Lutfi.
Sekarang Pak Luhut diberi tugas Pak Presiden juga ya. Nah, kalau kita bersama-sama minyak goreng yang
Lama nggak selesai itu, saya kira mudah-mudahan bisa dengan cepat kita bisa selesaikan ketersediaan dan.
Harganya yang terjangkau. Berbeda dengan Wakil Menteri Ketenagakerjaan yang baru Afriansyah Noor.
Ia menyatakan belum mendapatkan arahan khusus dari Presiden. Untuk itu, Afriansyah yang juga Sekjen
Partai Bulan Bintang itu akan mengikuti alur kerja Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauziyah dalam tugasnya.
Di kementerian. Belum ada, belum ada. Cuman beliau menyampaikan untuk membantu tugas-tugas kementerian.
Khususnya Ibu Menteri begitu. Selain Afriansyah Noor, Presiden juga melantik dua wakil menteri lainnya.
Yaitu Raja Juli Antoni sebagai Wakil Menteri Agraria dan Tata Ruang serta Wakil Menteri
Dalam Negeri John Wempi Watipo. Tim Liputan CNN Indonesia.